Saya tahu ada grup-grup besar di Partai Golkar. Ada grupnya Pak Jusuf Kalla, ada. Aburizal Bakrie.
Partai Golkar yakin menjadi partai papan atas yang solid dan tangguh.
Setelah lengsernya Setia Novanto dari kursi Ketua Umum Golkar, Airlangga Hartarto berjanji akan
Mengaplikasikan slogan Golkar yang bersih. Namun para pegiat anti korupsi kini mulai meragukan.
Keseriusan Golkar setelah nama-nama yang kemudian muncul, salah satunya Bambang Soesatyo yang masuk.
Sebagai salah satu calon ketua DPR. Saat terpilih menjadi Ketua Umum Partai Golkar, Airlangga Hartarto.
Menegaskan Golkar bersih bukanlah sebatas slogan, namun harus diimplementasikan dalam setiap kinerja.
Dan kebijakan partai. Namun slogan ini pun mulai mendapat ujian saat nama Bambang Soesatyo masuk.
Dalam daftar calon pengganti ketua DPR. Nama ini dianggap tidak layak oleh pegiat anti korupsi ICW.
Dengan rekam jejak sebagai anggota panitia khusus angket KPK, Bambang Soesatyo bisa menjadi
Kontroversi dan bahkan bisa membebani Partai Golkar. Golkar sendiri akan menggelar rapat pleno dalam waktu dekat. Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
akan menggelar rapat pleno dalam waktu dekat ketua umum partai golkar erlangga hartarto akan menggelar rapat pleno dalam waktu dekat ketua umum partai golkar erlangga hartarto

Kami di
Untuk melakukan suatu kebijakan-kebijakan strategis termasuk penunjukan ketua DPR.
Fraksi Partai Golkar telah mengerucutkan 4 calon untuk menduduki pucuk pimpinan Senayan.
Tokoh pengganti Setia Novanto di kursi ketua DPR dituntut mampu mengimplementasikan inovasi.
Yang dijanjikan oleh Airlangga Hartarto menjadi Golkar bersih dari korupsi.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Kenapa kita bicara mengenai calon ketua DPR yang baru itu dengan dua pegiat anti korupsi di sini?
Karena kita akan menagih sebenarnya janji utama Erlangga Hartarto, Ketua Umum Partai Golkar.
Yang mengatakan bahwa Golkar setelah Munaslub kemarin adalah menjadi Golkar yang bersih.
Salah satunya implementasinya banyak yang digadang-gadang atau dikatakan orang-orang.
Kalau bisa Golkar keluar dari pansus angket dan juga Golkar memilih ketua DPR.
Yang punya rekam jejak yang juga bersih untuk pemberantasan korupsi.
Nama kemudian Bambang Susatyo banyak beredar dan kemudian tentu saja ada pro dan kontra di mana-mana.
Salah satunya adalah para pegiat anti korupsi yang juga mulai mempertanyakan sebenarnya.
Apakah Bambang Susatyo juga punya rekam jejak yang bagus dalam pemberantasan korupsi?
Apalagi keanggotaan beliau di pansus angket ini juga dipertanyakan apakah serius membantu KPK sebenarnya.
Atau ikut dalam rangka kemudian quote unquote ini banyak orang yang menganggap bahwa ikut melemahkan KPK juga.
Saya akan bertanya langsung dengan salah satu fungsionaris Partai Golkar.
Ada Wakil Ketua Dewan Pakar Partai Golkar, Bang Mahyudin, yang sudah bergabung dengan saya di telepon saat ini.
Selamat malam Bang Mahyudin.
Bang Mahyudin, boleh dikonfirmasi seberapa benar kabar yang menyatakan bahwa Partai Golkar sebenarnya sudah memutuskan gitu.
Bambang Susatyo ini menjadi ketua DPR?
Sebenarnya sih rapat resminya secara pleno gitu kan memang belum dilakukan.
Bahkan ketua umum sendiri belum menon siapa yang akan menjadi ketua DPR.
Cuman secara desas-desus di internal memang salah satu yang paling menguat adalah memang Mas Bambang Susatyo untuk menjadi ketua DPR RI.
Anda lihat sosok misalnya nih, kemudian ini kan desas-desus yang kemudian Anda lihat akan sangat menguat gitu.
Anda lihat Bambang Susatyo sendiri akan bisa merepresentasikan Golkar bersih sesuai janji.
Ya, karena kami melihat sendiri bahwa secara langsung Mas Bambang ini tidak ada masalah.
Dan beliau juga sekarang kan masih ketua Komisi 3 DPR RI.
Kalau memang Mas Bambang itu ada masalah, tentu kan harus dicabut.
Berarti partai akan mencabut dari jabatan ketua Komisi tiga.
Artinya kan tidak ada masalah.
Tidak ada masalah ya.
Jadi dari semua anggota fraksi Partai Golkar itu semuanya memiliki kapasitas sebenarnya.
Untuk menjadi ketua DPR RI termasuk Mas Bambang Susatyo.
Kalau kita bicara Golkar yang bersih kan berarti sangat pro dengan pemberantasan korupsi.
Anda lihat juga Mas Bambang Susatyo ini juga punya rekam jejak yang cukup baik gitu, Bang Mahyudin.
Dalam kemudian membantu KPK memberantas korupsi.
Kalau kita berbicara hukum ya, kan dia tidak ada masalah secara hukum dalam hal pemberantasan korupsi.
Apalagi beliau juga adalah ketua komisi.
Kalau misalnya secara politik, kalau secara hukum pasti tidak ya.
Kemudian secara politik.
Selama ini di DPR membantu KPK dalam memperkuat KPK misalnya, kemudian Anda lihat seperti itu?
Ya, kalau itu dikaitkan misalnya karena keanggotaan beliau di pansus KPK ya.
Kan pansus KPK itu lebih kepada memang penugasan partai politik.
Di mana waktu itu memang Golkar mendukung terbentuknya pansus KPK.
Tapi dalam waktu dekat Golkar akan menarik diri dari pansus KPK.
Jadi saya kira Mas Bambang juga pasti ikut apa yang diperintahkan oleh partai.
Oh, jadi akan segera menarik diri ya Golkar ya, Bang Mahyudin ya?
Ya, Golkar dalam rencananya akan menarik diri dari pansus KPK.
Oke, saya akan tanya Bang Emerson ini kalau misalnya ini kan Bang Mahyudin sendiri mengonfirmasi meskipun belum ada keputusan.
Tapi desas-desus menguat sekali ke arah Bambang Susatyo. Anda melihatnya seperti apa?
Ya, yang paling aman sebenarnya kalau misalnya tagline-nya adalah Golkar bersih.
Dan bicara soal isu anti korupsi.
Ada baiknya ini mungkin ide agak liar.
Erlangga datangi KPK menyodorkan nama-nama calon-calon ketua DPR yang berasal dari fraksi Golkar.
Ini namanya ada yang dapat merah, kuning atau hijau gitu ya.
Ini seperti yang dilakukan oleh Presiden Jokowi ketika melakukan proses seleksi terhadap calon calon menterinya.
oh makanya ada yang ada cara cara merah gitu ya
Ada yang itu ada stabilo merah, hijau dan kuning.
Ini menjadi penting agar apa?
Karena pertama agar Golkar tidak tersandera dengan figur figur yang mungkin beranggap.
Dianggap bermasalah.
Misalnya dari penelusuran ICW, misalnya Pak Bambang Soesatyo ini namanya paling tidak disebut.
Sudah pasti dia pansus hak angket KPK yang menurut keyakinan kita semua, Pak Asep dan saya paling tidak.
Itu adalah hak angket itu berupaya melemahkan KPK.
Kemudian kedua bicara soal kasus, bos, kasus korupsi yang ditangani KPK.
Nama Pak Bambang ini paling tidak tiga kali disebut.
Pertama disebut misalnya terkait dengan kasus menekan Miriam.
Miriam dalam kasus proyek.
Iktp. Kemudian M Nazaruddin pernah juga menyebut Pak Bamsoet gitu ya terlibat dalam kasus simulator.
Yang kemudian yang lain adalah Iya, simulator SIM. Simulator SIM ya?
Kemudian Pak Teddy Rusmawan, AKBP Teddy Rusmawan, saksi dalam kasus simulator SIM dengan terdakwa Joko Susilo.
Di situ disebut Bambang dikatakan Pak Teddy itu menerima sejumlah uang.
Itu dalam persidangan ya?
Ini kan potensi potensi dia diperiksa lagi oleh KPK, kemudian bahkan bisa ada kenaikan status.
Ini pastinya akan menyulitkan Partai Golkar.
Jadi agak susah bicara soal tagline Partai Golkar bersih.
Tapi mungkin beberapa waktu setelahnya ada panggilan tuh untuk pemeriksaan.
Jadi agak jaka sembung gitu menurut Anda ya?
Tidak nyambung gitu ya.
Menurut kita sebaiknya Golkar berhati hati betul ketika melakukan proses pemilihan siapa ketua DPR versi Golkar nantinya.
Nah, pelibatan banyak pihak termasuk KPK.
Ini paling tidak bisa mengurangi beban Golkar.
Kita nggak hanya bicara soal Golkar.
Kita juga bicara soal citra DPR yang saat ini sedang turun.
Jadi kalau Golkar juga tanda kutip asal memilih calon yang figurnya juga tanda kutip mungkin banyak dipertanyakan.
Ini juga pasti akan memberikan pengaruh, orang akan mempertanyakan citra DPR.
Karena ini akan jadi ketua DPR menjadi simbol parlemen.
Selama ini juga banyak dipertanyakan setelah Setia Novanto kemudian menjadi terpidana terdakwa kasus korupsi.
Saya minta pendapatnya Kang Asep, tapi kita jeda dulu.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kalau tadi meskipun lagi-lagi belum ada kepastian dari Partai Golkar.
Tapi nama bahkan Bang Mahyudin sendiri sudah mengerucutkan bahwa desas-desus yang sangat kuat adalah nama Bambang Susatyo.
Tadi sudah Bang Econ sudah mengeluarkan catatan-catatannya.
Kang Asep sendiri punya catatan tertentu?
Ya gini, karena memang itu kewenangan Golkar mengganti dengan Golkar sendiri.
Saya hanya sederhana sih.
Ya kan Golkar itu kan partai berpengalaman, potensi sumber SDM-nya kuat, pengalaman banyak lah saya ke tokoh-tokohnya.
Saya setuju sama Eson.
Carilah orang yang tidak pernah berkaitan catatan-catatan gitu.
Kan pasti banyak kok Golkar itu kan misalkan, saya enak kalau menyebut nama, pasti sangat-sangat banyak lah.
Di luar Bamsoet pasti ada ya.
Misalnya Pak Mahyudin ini kan juga clear kan.
Bang Mayudin ada, Agus Gumiwang ada, Bu Cepopong yang sudah tua juga bisa.
Siapa pun yang saya nggak kenal ya.
Itu kan pasti saya sangat banyak. Golkar punya potensi dan punya pengalaman.
Ya tadi kalau saya percaya jangan yang sudah disebut atau berhubungan dengan KPK.
Walaupun secara hukum memang dia tidak pernah terbukti secara bersalah.
Tapi kan berapa nama nama disangkut pautkan itu kan belum tentu juga.
Daripada nanti bermasalah kelak kemudian hari.
Ya dicari-cari, namanya orang kan cari-cari bisa saja.
Saya pikir yang paling aman tadi orang yang tidak pernah bersentuhan namanya dengan KPK gitu kan.
Dan itu pasti banyak orang bersih di Golkar, sangat sangat banyak di luar yang nama disebut itu.
Saya akan ke Bang Mahyudin.
bagaimana anda percaya
Menanggapi ini kemudian terkait dengan keanggotaan Mas Bamsud gitu misalnya di hak angket.
Kemudian namanya juga berkali kali disebut oleh Miriam Haryani.
Kemudian di kasus simulator SIM ini bukannya akan menjadi beban baru bagi Golkar gitu ke depannya, Bang Mahyudin?
Ya, pertama saya menghormati pendapat-pendapat orang termasuk pembicara pada malam hari ini ya.
Tapi di Golkar itu sendiri kan ada mekanisme juga.
Salah satunya adalah.
Selama kader itu memang tidak bermasalah, tidak ada masalah dan tidak ada terbukti.
Kita masih menganut asas praduga tak bersalah.
Lagi pula memang penempatan pimpinan DPR itu kan juga merupakan salah satu alat kelengkapan di dewan.
Artinya apabila suatu saat ada masalah ya sebenarnya mengganti ketua DPR itu juga bukan perkara yang sulit bagi partai ya.
Jadi kami berasumsi bahwa.
Kader kami yang sekarang tidak terlibat korupsi.
Yang ada 91 orang di fraksi Partai Golkar itu sebenarnya semuanya berhak dan memiliki kesempatan yang sama untuk menjadi ketua DPR RI.
Kebetulan Mas Bambang yang menguat, saya kira Mas Bambang juga memenuhi persyaratan untuk menjadi ketua DPR RI.
Sebenarnya persyaratan apa sih yang paling dibutuhkan Golkar untuk kemudian merevitalisasi nama baik Golkar, nama baik DPR yang selama ini mungkin banyak tercoreng atas kasus-kasus yang dialami Setia Novanto gitu, Bang Mahyudin?
Ya, sekarang yang tujuan kita Golkar bersih itu kami ingin ya pasti kader-kader Golkar yang terlibat kasus korupsi tentu akan kami tindak secara aturan partai, bisa diberhentikan, bisa dinonaktifkan.
Nah, khusus mengenai polemik Mas Bambang Soesatyo kan beliau memang mungkin namanya disebut beberapa kali.
Tapi sejauh ini kan tidak ada bukti bahwa beliau terlibat kasus-kasus yang disebut.
Keanggotaan di hak angket yang kemudian tadi kata Bang Econ dan Kang Asep sendiri itu jelas hak angket.
Panitia angket misalnya berpotensi untuk melemahkan KPK gitu. Anda melihatnya?
Itu kan asumsi asumsi daripada orang berpotensi. Kita sendiri tidak melihat bahwa hak angket itu untuk melemahkan KPK.
Kami berasumsi bahwa hak angket itu, angket KPK itu ingin memperbaiki sistem yang ada selama ini di KPK.
Itu setiap orang kan asumsinya beda-beda.
Penempatan Mas Bambang sendiri di dalam hak angket itu adalah penugasan fraksi, penugasan partai.
Itu tidak bisa disalahkan kepada Mas Bambang.
Kalau dia jadi anggota situ gitu loh.
Apalagi sekarang Golkar ingin menarik diri dari angket KPK itu.
Sehingga saya kira tidak ada masalah itu berkaitan penempatan beliau di situ.
Jadi kapan terakhir Bang Mahyudin, kapan kemudian Golkar akan memastikan siapa yang akan duduk di jabatan ketua DPR sendiri?
Ada dua opsi.
Pertama, apakah sesegera mungkin kita akan me-announce.
Mengirim surat secara resmi ke DPR untuk menempatkan siapa menjadi ketua DPR RI.
Atau menyelesaikan undang-undang MD3 dulu.
Karena memang ada rencana sekaligus perubahan daripada komposisi jumlah pimpinan DPR maupun MPR gitu loh.
Jadi kita masih sama-sama menantikan bagaimana perkembangannya. Tadi ICW sudah memberikan perspektifnya.
Kang Asep juga sudah memberikan perspektifnya.
Mudah-mudahan Partai Golkar juga mau mendengar suara dari kelompok masyarakat sipil ini ya, Bang Mahyudin.
Pendapat ICW, terima kasih atas masukannya.
Tentu akan menjadi pertimbangan bagi Partai Golkar juga.
Tapi juga kami ingin juga dihargain sebagai partai politik tentu punya mekanisme sendiri juga dalam menentukan kader-kadernya gitu.
Baik, terima kasih sekali lagi Bang Mahyudin atas perbincangannya malam hari ini.
Terima kasih juga Bapak-bapak atas perbincangannya.
Mudah-mudahan tadi ketua DPR yang akan terpilih, karena ini memang hak prerogatif Golkar.
Supaya tidak jaka sembung ya atau tidak nyambung gitu jaka sembung naik ojek.
Supaya memang.
Selaras dengan jargon Golkar.
Golkar bersih harus juga menempatkan ketua DPR yang juga bersih dan berpihak kepada pemberantasan korupsi.
Kita berharap seperti itu.
terima kasih sekali lagi bapak bapak atas perbincangannya malam hari ini
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir, tetaplah bersama kami.